Halo, selamat malam. Dalam beberapa tahun ke depan, Jakarta tak lagi menyandang predikat ibu kota.
Sebuah status yang selama ini istimewa, syarat kuasa, dan mampu mendatangkan pundi-pundi harta bagi kantong kas ibu kota.
Setelah ibu kota dipastikan akan segera pindah, bagaimana wajah dan nasib Jakarta usai tak lagi menyandang predikat ibu kota?
Nah, kita akan jawab malam hari ini.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas wajah Jakarta usai tak lagi ibu kota.
Tidak punya fakta.
Pokok masalahnya bukan masalah problem upah.
Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Apa bahasa yang pas kira-kira? Ya, enggak.
Bahwa lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah sebagian Kabupaten Penajam.
Paser Utara, dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
bagaimana menurut ibu kota
Bapak Presiden juga menegaskan tidak ada perubahan komitmen.
Untuk.
Pembangunan di Jakarta tetap menjadi prioritas pemerintah.
Oke, Jakarta dengan segala kekuatan besarnya.
Kini tengah disorot setelah Presiden Jokowi memutuskan untuk memindahkan ibu kota ke Kalimantan Timur di akhir masa jabatannya nanti.
Lalu seperti apa kira-kira wajah Jakarta setelah tak lagi jadi ibu kota?
Apakah keputusan politik ini akan melucuti pesona politik dan ekonomi Jakarta?
Kita akan mengulasnya dengan para narasumber spesial malam hari ini.
Yang pertama saya akan perkenalkan orang yang selama ini banyak menyoroti jalannya pemerintahan Ibu Kota Jakarta.
Kebetulan ia juga mantan calon anggota.
Legislatif dari Dapil DKI Jakarta yang juga saat ini aktif sebagai Ketua DPP PSI.
Ada Samara Amani.
Samara, thank you sudah datang.
Duduk ganteng-ganteng dan cantik-cantik, ceria sekali di samping Samara.
Kita juga ditemani rekan-rekan dari dua kampus di Jakarta.
Dari Universitas Negeri Jakarta dan Universitas Indonesia.
Terima kasih sudah datang.
Tidak hanya Samara dan anak UI serta anak UNJ.
Ahli yang akan mengulas dari berbagai sektor.
Kali ini dari sektor politik dan juga hukum tata negara.
Ada pakar hukum tata negara, Bang Refli Harun.
Thank you, Bang Refli.
Kemudian ini yang biasanya jadi trending topic di YouTube, di Twitter, di medsos kita semua lah.
Ada peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Siapa lagi kalau bukan?
Rocky, thank you sudah datang.
Kabarnya naik gunung? Enggak?
Ini namanya jemput bola.
Tepuk tangan sekali lagi buat Rocky dong.
Dan yang akan mengulas dampak ekonomi terkait dengan pemindahan ibu kota ini ada rekan saya, teman saya, ada ekonom Indef, Bima Yudhistira.
Sama gue dong, jangan lupa.
Nah, kita akan apalagi.
Udah kan langsung ya?
Oke, saya ke sana.
Kita akan bicara, Bapak-bapak, mengenai pemindahan ibu kota.
Tapi kan selama seminggu ini ketika Presiden mengumumkan, kita fokusnya di Kalimantan Timur.
Seperti apa daerahnya, bagaimana peraturannya, proses politiknya di DPR seperti apa, untung ruginya bagaimana.
Kita lupa ada yang akan segera ditinggalkan ini mungkin dalam 1, 2, 3 tahun, 4 tahun ke depan, yaitu Jakarta.
Nah, saya mau tanya ke Samara dulu.
Tapi sebelum saya tanya ke Samara, saya mau dengarkan dulu, saya mau kasih Anda penglihatan dulu.
Apa sih komentar Presiden Jokowi kalau bicara mengenai Jakarta?
Kita tidak bisa terus-menerus membiarkan beban Jakarta dan beban Pulau Jawa yang semakin berat dalam hal kepadatan penduduk.
Kemacetan lalu lintas yang sudah terlanjur.
Itu kurang lebih pernyataan presiden atau unek-unek presiden tentang Jakarta.
Saya mau tanya ke Samara, orang yang selama ini menyoroti jalannya pemerintahan di Jakarta.
Seberapa layak menurut Anda Jakarta ini ditinggalkan sebagai ibu kota, Sam? Kalau menurut kamu?
Sebenarnya kalau misalnya ditanya kenapa Jakarta harus dipindahkan, saya sepertinya setuju juga dengan apa yang dinyatakan Pak Jokowi.
Karena memang Jakarta ini sudah memegang beban yang terlalu berat selama ini. Bebannya itu terlalu besar.
Salah satu misalnya beban yang kita lihat ya, dampaknya itu karena kepadatan penduduk, dampaknya itu misalnya ke persoalan sampah, aspek lingkungan.
Termasuk juga sekarang kalau kita lihat trotoar-trotoar itu dipakai buat jualan PKL.
Salah satunya juga mungkin Pak Anies misalnya sebagai gubernur kesulitan mencarikan lahan bagi mereka untuk jualan.
Sehingga trotoar pun dipakai.
Juga sekarang kita juga nggak memiliki moda transportasi yang terintegrasi, sehingga juga sebuah pemerintahan itu kurang efektif dan kurang efisien untuk berjalan.
Makanya menurut saya apa yang dilakukan Pak Jokowi dengan pindah ibu kota itu sangat penting. Kenapa?
Kalau beliau serius ingin membangun ibu kota yang efektif, maka beliau akan bangun ibu kota yang sangat compact.
Artinya kalau bisa ibu kota baru ini walkable saja. Jadi pemerintahnya juga lebih efektif, lebih efisien.
Semuanya bisa dilakukan dengan sesuatu yang sangat dekat satu sama lain. Jadi nggak perlu lahan yang banyak-banyak, jadi nggak perlu deforestasi.
Nah, Jakarta, meskipun nanti kita pindah ibu kota, jangan diharapkan semua masalah Jakarta akan selesai.
Jadi jangan dianggap kalau kita pindah ibu kota, masalah sampah, masalah transportasi, kemacetan dan lain segalanya selesai.
Untuk menyelesaikan itu semua kita butuh kerjasama dari pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi DKI.
Jakarta. Tapi yang disebutkan Pak Jokowi bahwa kita berupaya untuk mengurangi beban Jakarta itu memang harus dilakukan.
salah satunya adalah memindahkan ibu kota
Tapi pertanyaan prinsipil saya tadi, Anda merasa bahwa memang layak Jakarta sekarang untuk ditinggalkan, hijrah semua kita sebagai ibu kota negara?
Saya salah satu kesalahan ya Mas Budi, itu menurut saya salah satu kesalahan.
kesalahan siapa nih
Kesalahan berpikir banyak orang. Kita dianggap mau meninggalkan Jakarta, padahal Jakarta tidak kita tinggalkan.
Yang mau keluar dari Jakarta itu adalah sebuah pusat pemerintahan yang ingin dibangun di sebuah kota baru.
Tapi Jakarta sebagai pusat ekonomi akan tetap terus berjalan, tidak akan ada yang berubah.
Jadi sama saja sepertinya apa bedanya dengan Washington dan New York gitu.
New York jadi pusat ekonomi dan Washington jadi pusat pemerintahan. Jadi saya kira nggak ada yang akan meninggalkan Jakarta.
Jakarta akan tetap efektif berjalan sebagai pusat ekonomi.
Oke, sebagai anak Menteng yang lama sekali di Jakarta, Rocky Gerung pasti punya unek-unek juga.
Menurut Anda layak nggak sebenarnya Jakarta tidak dilucuti statusnya sebagai ibu kota?
Rocky dijawabnya tapi usai jeda. Kami akan segera kembali.
terima kasih pak stuntas
Anda masih di Kupas Tuntas dan saya akan ke Rocky Gerung.
Bung Rocky, Anda ini kan kalau bilang ke teman-teman zaman dulu kan saya ini Rocky anak Menteng katanya.
Berarti kan udah lama sekali. Dari tahun berapa di Jakarta, Bung Rocky?
Ya, 70-an gitu.
Berarti udah puluhan tahun di Jakarta. Saya mau tanya ke Bung Rocky.
Seberapa layak kota yang Anda tinggali sejak tahun 70-an ini itu layak dilucuti statusnya jadi ibu kota?
Berapa itu? 80 sekarang.
Usia biarkan jadi rahasia ilahi, Bang Refli.
Menurut Anda seberapa layak status atau Jakarta dilucuti statusnya sebagai ibu kota?
Sebetulnya dari awal Jakarta udah dilucuti culture-nya tuh.
waktu saya remaja
Remaja.
Tahun-tahun ya awal 80-an mulai kuliah itu.
Saya dulu tinggal di Jalan Haji Agus Salim itu.
Bundaran Irian tuh banyak keluarga Manado yang keluarga saya dari tahun 34 kali.
Buyut-buyut udah pindah ke situ.
Jadi saya mau terangkan begini nih.
Memori kita tentang Jakarta tentu beda-beda tuh, Samara lain, Bimo lain, Refli lain.
Tapi karena saya tinggal di benar-benar di Menteng Pusat itu.
Keluarganya di situ, di belakang hotel.
Apa namanya sekarang ya?
Pullman persis itu cuma 50 meter dari hotel itu.
Jadi ada memori tentu.
Misalnya itu dulu Jakarta itu Menteng Kebayoran itu isinya adalah culture yang sangat liberal.
Di mana-mana ada diskotik gitu.
Ada Hotel Indonesia yang terkenal dengan Gua Rama, tempat orang pacaran.
Sampai habis-habisan itu kupas tuntas pacarannya di situ.
Ada Sari Pasifik, ada Pit Stop, diskotik.
Gedung Sarinah itu ada di atasnya itu juga ada diskotik.
Bukan jalan yang apa namanya itu di bawah jembatan Tosari itu.
Yang di bawah itu.
Ora, itu kan panggung dangdut semua tuh.
Jadi itu memori tentang Jakarta.
Dari Jalan Sabang itu sampai ke Cikini itu.
Dulu kita bikin lagu dari Jalan Sabang ke Cikini.
Dari Sabang sampai Cikini berjajar.
Tukang ganja sambung menyambung menjadi satu.
Karena itu buat beli ganja.
Jadi saya mau terangin ya.
Karena you tanya tentang memori itu.
Jadi itu keadaannya begitu sebetulnya tuh.
Di Taman Suropati.
Itu taman buat adu sepatu roda awal-awalnya kan.
Jadi saya punya cara pandang tertentu tentang Jakarta.
Yaitu kota yang betul-betul liberal, sekuler.
Kendati politik pada waktu itu otoriter.
Tapi anak mudanya nikmati itu.
Keadaan yang mengenakkan itu.
Monas itu betul-betul tempat pacaran.
Nggak ada pagar waktu itu tuh.
Segala macam kehidupan.
Jadi Jakarta mewadahi aktivitas milenials pada waktu itu.
Anak muda pada waktu itu.
Lama-lama kan berubah tuh.
Jakarta jadi kota yang benar-benar kota bisnis.
Di mana kehidupan itu dibikin orang tiap kali harus lihat jam itu.
Ini diburu oleh kemacetan segala macam itu.
Dulu kita dari HI itu masih ada becak ke.
Kebayoran dari HI.
Nah, itu keadaannya begitu. Nah,
Saya tentu nggak cemas kalau itu pergi.
Karena saya nggak bisa terangkan kenikmatan di Jakarta nanti.
Kenikmatan yang pernah di Jakarta dibandingkan dengan kenikmatan di pedalaman Kalimantan tuh kan.
Jadi kalau Anda tanya apa Jakarta nanti?
Ya mungkin sekarang disebut Jakarta adalah daerah khusus ibu kota itu.
Nanti Jakarta jadi apa?
Jadi daerah umum apa?
Dan bukan ibu kota.
Daerah bukan ibu kota.
Daerah bekas ibu kota itu.
Jadi semuanya jadi bekas.
Karena satu tindakan politik untuk memindahkan ibu kota.
Bekas Sumpah Pemuda.
Jadi barang bekas Jakarta itu kalau pindah.
Karena mental kita, memori kita itu, psikologi kita itu melekat dengan kejayaan Jakarta sebagai pusat pikiran.
Sebagai tempat menikmati hiburan segala macam itu.
Bahkan tempat politik.
Awal-awal, coba saya buka sedikit file saya tuh.
Sampai akhir 80-an.
Kalau kita mau bikin pamflet anti pemerintah, anti Soeharto pada waktu itu.
Nggak ada Twitter.
Nggak ada WA.
Jadi pamfletnya bagaimana caranya?
Seluruh pers internasional, terutama waktu itu Jenkins Papers dari Australia yang kritik pemerintah Indonesia.
Terus malam-malam kita fotokopi di Jalan Sabang dan kita masukkan ke kotak pos.
Jadi masih ada kotak pos waktu itu.
Nah, dengan segala kemewahan itu layak nggak Rocky keputusan politik di Jakarta, di Istana Kepresidenan, di Merdeka Utara?
Memutuskan atau melucuti status ibu kota dengan segala kenangan dan memori yang Anda punya?
Ya dengan sendirinya tanpa kita analisis kita katakan bahwa itu tidak layak.
Karena itu akan bikin Jakarta jadi barang bekas.
Dan gak ada orang yang mau berebut jadi gubernur Jakarta.
Nggak ada insentif jadi gubernur di bekas ibu kota itu.
Itu kayak tambang bekas yang bikin banyak lubang aja dan berbahaya di Jakarta.
Nasib Jakarta itu.
Ya sama seperti pasien yang keluar rumah sakit lumpuh dan nggak ada yang mau rawat itu.
Karena nggak ada kegembiraan lagi kan.
Hubungan emosional, kesejarahannya hilang semua.
Orang nggak ngerti apa itu Museum Gajah misalnya.
Ya nggak ada gunanya ada museum di situ kan.
Karena orang merasa ya apa hubungannya dengan Jakarta yang bukan lagi ibu kota.
Jadi dampaknya akan besar sekali gitu ya, Bung Rocky ya?
Oke, kita akan tanya ke
ya kalau bagi rocky
Secara mental berdampak.
Ya nggak tahu orang yang.
Kan mau saya terusin.
Sebelum kita break.
Jadi intinya Anda tidak suka atau tidak.
Bukan tidak suka.
Ini akan banyak sekali dampak yang.
Kurang baik. Suka.
Dengan putusan.
Itu tidak masuk akal.
Kalau masuk akal walaupun buruk kita mesti anggap oke karena masuk akal.
Tapi ini putusan.
Saya terangkan ya kenapa nggak masuk akal itu.
Karena misalnya pertanyaannya.
Apa nasib Jakarta setelah pindah ibu kota?
Pertanyaan hari ini adalah apa nasib NKRI setelah Papua bergolak misalnya nanti.
Nah, itu akan dijawab juga di segmen berikutnya.
Saya akan tanya ke Bang Refli dan juga ke Bima. Bang.
Bagaimana dampak politik hukum dan juga ekonominya jika nanti semua pindah semua ke Kalimantan Timur?
Kita akan segera kembali.
Selain melihat pendapatnya Rocky.
Tadi kita akhirnya tahu ke mana Rocky jalan-jalan waktu dia masih muda tahun 70-an zaman dulu ya.
Oke, saya mau ke Bang Refli dulu.
Bang Refli, ini pertanyaan.
Apalagi saya, dipikirkan saja belum kali ya.
Apalagi Samara juga kita generasi zaman now ya Samara.
Saya mau tanya ke Bang Refli.
Banyak yang berpikir dengan segala kekuatan dan powerfulnya Jakarta.
Apa yang akan dilucuti secara politik, secara hukum tata negara?
Jika nanti pada akhirnya Jakarta sudah tidak lagi ibu kota.
Iya, begini, pemindahan ibu kota ini kan baru kehendak presiden ya.
Belum menjadi sebuah keputusan politik secara keseluruhan ya.
Termasuk DPR misalnya DPD.
Dan belum juga menjadi sebuah keputusan hukum.
Karena harus ada undang-undangnya kan.
Paling tidak mengubah undang-undang DKI ya.
Daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Menjadi daerah khusus ibu kota Kutai Kartanegara misalnya kan begitu.
Karena itu saya menganggap bahwa secara hukum belum ada perpindahan ibu kota.
Tapi katakanlah kita terima itu sebagai sebuah asumsi ya.
Asumsi bahwa keinginan pemerintah ini akan didukung oleh partai partai politik.
DPR dan termasuk DPD mungkin nantinya ya.
Lalu kemudian undang-undang akan berubah.
Maka kan pertanyaannya adalah.
Jakarta akan menyandang status apa?
Pilihannya kan dua.
Apakah dia akan menjadi daerah biasa?
Ataukah tetap dia menjadi daerah yang khusus?
Kalau kita baca konstitusi itu kan.
Cuma dua saja kalau dia mau khusus.
Disebut khusus dan istimewa.
Negara menghormati satuan-satuan pemerintahan yang bersifat khusus dan istimewa.
Nah, istimewa itu ya seperti Yogyakarta.
Khusus itu seperti Papua, Aceh.
Nah, khusus itu adalah daerah otonom.
Nah, kalau Jakarta ini menjadi daerah otonom yang khusus.
Maka kekhususan Jakarta saat ini.
Misalnya tidak ada DPRD yang otonom.
Tidak ada DPRD kabupaten kota.
Kemudian macam-macam ya.
Wali kota misalnya harus pilkada. tidak dipilih.
Dia satu unit pemerintahan ya, yang.
Maka itu masih bisa dipertahankan.
Tapi kalau dia kemudian tidak menyandang status khusus lagi.
Maka dia akan diperlakukan seperti provinsi lainnya. Oke.
Jadi nanti Gubernur Anies Baswedan kalau perpindahannya masih masa pemerintahannya.
Ya nanti akan ada saingan dalam tanda kutip.
Saingannya bupati wali kota yang merasa otonom dan independen.
Dan itu sangat mungkin Bang Refli akan terjadi.
Bahwa akan ada pemilihan kepala daerah di wali kota.
Segala macam di kabupaten.
Dua hal, tergantung secara faktual dan kemudian political will-nya ya.
Saya membayangkan secara faktual barangkali lebih baik Jakarta menjadi tetap satu kesatuan seperti ini ya.
Tidak dibagi atas kabupaten kota yang otonom.
Tetapi kan tergantung kemauan politik juga.
Kan untuk salah satu cara untuk memperlemah kekuasaan gubernur misalnya.
Membuat daerah-daerah di bawah gubernur yang otonom.
Kira-kira begitu ya.
Nah, ini kan soal politiknya.
Jadi nanti akan terjadi pertarungan nanti dalam penyusunan undang-undang yang baru, revisi undang-undang yang baru.
Pertarungan antara ingin mempertahankan kekuasaan dan kekuatan Jakarta atau seperti tadi Anda katakan sama seperti daerah lain.
Pelucutan-pelucutan.
Saya akan ke Bima.
Tadi Bung Roky tadi mengatakan akan punya dampak-dampak kemewahan, kenikmatan, dan kekhususan yang selama ini dinikmati warga Jakarta puluhan tahun.
Sejak Indonesia merdeka itu akan lenyap, akan hilang dan akan menjadi memori masa lalu gitu.
Anda lihat secara ekonomi akan terjadi seperti itu nggak, Bima?
Justru saya agak beda dengan Bang Rocky nih.
Jadi opini saya gitu ya, ngelihat dari data-data, selama uang beredar itu sebagian besar tersedot di Jakarta.
Kantor-kantor perusahaan domestik internasional, kantor pusatnya itu ada di Sudirman gitu ya.
Bursa efeknya nggak ke mana-mana.
Kemudian juga di sekitar Jakarta, Jakartanya sendiri masih ada kawasan industri.
Ada Pulau Gadung di situ.
Mepet sedikit di situ ada Cakung ya, masuk Jakarta Timur.
Artinya apa? Artinya selama itu terjadi, Jakarta ini akan menjadi the center of capitalism yang semakin kuat dan akan makin menyedot sumber daya dari seluruh Indonesia itu justru masuknya nanti Jakarta.
Justru yang saya khawatir adalah nasib ibu kota barunya. Kenapa?
Nasib ibu kota barunya karena.
Kawasan industri masih di sekitar Jakarta, perdagangannya masih terpusat di Jakarta.
Hanya ASN yang pindah ke ibu kota baru, justru persaingan itu sebenarnya nggak terjadi.
Tapi kota baru yang ibu kota baru di Kalimantan Timur itu bisa jadi ghost town.
Karena kalau PNS-nya udah pulang kerja tuh kota bisa jadi kota mati itu.
Tapi aspek pemerataan yang digadang-gadang oleh pemerintah pusat seperti
Sense gitu. Kita bikin kajian tandingan kok.
masalahnya ini kan sebelum bikin kajian pemerintah pusat ini gak pernah ngobrol sama orang yang kritik gitu
masalahnya ini kan sebelum bikin kajian pemerintah pusat ini gak pernah ngobrol sama orang yang kritik gitu
Dianggapnya tidak konstruktif.
Padahal sebenarnya kita coba bikin tandingan, ternyata yang terjadi apa?
Yang terjadi justru dampaknya bisa beresiko.
Mengekspor masalah ketimpangan yang ada di Jakarta, diekspor ke ibu kota yang baru.
Jakartanya masih bermasalah, perumahan kumuhnya juga masih ada.
Di ibu kota baru, kalau kita lihat sekarang nih harga komoditas batu bara, sawit, karet itu lagi turun, lagi rendah.
Sementara ASN itu baru kemarin loh naik gaji.

Artinya yang satu pendapat.
Pendapatannya cenderung melambat di lokal Kalimantan Timur.
Sementara yang di ASN itu terjadi kenaikan pendapatan.
Kalau itu pindah jadi satu tempat, ketimpangannya bisa lebih ekstrim daripada Jakarta.
Samara, Anda lihat ini bisa menyelesaikan banyak persoalan Jakarta dengan dipindahkan, dengan keputusan politik ini?
Ya, kalau menurut saya dengan perpindahan ini ya, tentu pasti ada catatan-catatan.
Kalau buat saya catatannya justru dua hal.
Pertama yang deforestasi dan masalah sosial yang kemudian bisa timbul.
Salah satunya misalnya soal ketimpangan dan lain sebagainya.
Itu memang yang harus kita kawal dari pemerintah.
Cuma memang dalam bayangan kami ya, dalam bayangan saya juga.
Justru memang ibu kota baru ini bukan ibu kota yang dengan lahan luas atau membangun dengan secara besar-besaran lagi.
Justru yang kita harapkan nih efisien, nggak besar lagi kotanya.
Karena memang diharapkan untuk menjadi kota yang efektif.
Nah, apa yang terjadi sama Jakarta ketika misalnya nanti gedung-gedung yang digunakan untuk gedung pemerintahan itu siapa tahu.
Dia bisa membuka lahan-lahan baru.
Misalnya relokasi daerah-daerah kumuh yang sekarang nggak dapat lahan untuk rusun.
Atau relokasi PKL PKL atau misalnya ruang terbuka hijau, tentunya itu semua harus ada kajian-kajiannya.
Tapi yang jelas yang kita inginkan di sini memang ya mencoba mengurangi beban Jakarta.
Jakarta itu menurut saya memang sudah terlalu banyak gitu.
Dalam satu kota yang begitu misalnya ada ketimpangan, kepadatan penduduk.
Dan kemudian juga misalnya persoalan-persoalan lingkungan yang mengikuti gitu.
Misalnya soal polusi udara dan lain sebagainya.
Tapi juga menjadi pusat dua tempat, yaitu pusat ekonomi dan pusat pemerintahan yang menurut saya harus.
harus ada yang kita bagi bebannya
Nggak mungkin dalam satu kota yang begitu bermasalah seperti ini kita taruh dua beban sekaligus.
Tapi memang catatannya begini.
Jadi jangan, seperti yang tadi saya katakan, catatannya adalah kita nggak selesaikan tuntas semua masalah yang ada di Jakarta dengan kita pindahkan ibu kota.
Itu hanya mencoba mengurangi.
Jadi memang poinnya adalah di mengurangi.
Kalau mau menyelesaikan masalah Jakarta ya memang harus diselesaikan satu persatu pasal polusi dan lain sebagainya.
Jadi jangan dianggap kayak magic gitu.
Ibu kota pindah masalahnya selesai.
Dengan kemoterapi keputusan pindah ibu kota akan jadi lebih sehat?
Dari awal keputusan itu nggak sehat.
Karena tidak melalui proses, Anda pakai metafor kedokteran, anamnesis itu.
Biasanya pasien kalau baru masuk, dokternya langsung catat ini wajahnya pucat, goyang seimbang.
Jadi itu nggak ada.
Kan saya baca di media, Jokowi memutuskan untuk pindah segera.
Lalu dia sebut, nah sekarang silahkan kaji aspek ekonomi, ekologi segala macam.
Loh, ini terbalik otaknya, mestinya ada kajian baru diputuskan kan.
Ini nggak ada kajian. Jadi buat apa?
KLH bilang tadi, kajian ekologi nanti bulan November.
Lo udah diputuskan pindah, ngapain perlu kajian ekologi lagi?
Kan mestinya kajian ekologi, kajian lingkungan mendahului ucapan presiden.
Jadi kelihatannya presiden juga nggak paham tentang cara bernegara yang masuk akal itu.
Dia putuskan terus dia bilang silahkan kaji itu.
Itu kayak dokter, dia udah operasi, baru dia bilang silahkan diagnosis penyakitnya tuh.
Udah dijahit lukanya tuh, cancernya tadi.
Itu satu soal ya kritik saya itu bahwa presiden mengambil keputusan sebelum ada analisis.
Dampak ekonomi, dampak ekofeminism, dampak gender equality, dampak lingkungan, segala macam dampaknya.
Jadi kacau cara mengambil keputusan.
Yang lebih penting lagi sebetulnya kan Pak Jokowi bilang kita mesti cari ibu kota persis di tengah Indonesia.
Dapatlah Kalimantan itu.
Bayangkan misalnya 2 minggu lagi ada sidang di PBB karena ada tuntutan referendum.
Lalu terjadi peristiwa politik seperti Timor Timur, lepas itu Irian Jaya.
Maka pusat Indonesia pindah tuh.
Karena diukur dari Jayapura udah lain kan.
Jadi kekonyolan-kekonyolan itu disebabkan karena kekurangan pikiran itu.
Dan tidak menyelesaikan penyakit Jakarta.
Nggak menyelesaikan penyakit Jakarta.
Dan Jakarta oke, baik, Jakarta tidak akan selesai masalahnya.
Iya, tentu saja akan hidup secara bisnis.
Tapi justru mesin bisnis itu akan menggiling memori kita tentang sejarah politik Jakarta.
Jadi hilang seluruh pengertian politik.
hegemoni segala macam
Itu trade off-nya begitu pasti.
Oke, Bang Refli, catatan Anda.
Iya, memang begini.
Ada teman saya ya, ahli konstitusi.
Yang mengatakan seharusnya tidak bisa pindah ibu kota itu ya.
Karena Jakarta menjadi ibu kota itu bukan karena kebetulan.
Tapi karena Jakarta punya kesejarahan yang barangkali tidak mungkin digantikan.
Di kota inilah misalnya konstitusi dirumuskan.
Di kota inilah bendera Sang Saka Merah Putih dijahit.
Kemudian segala peristiwa-peristiwa besar bersejarah.
Itu satu soal ya, pendekatan kesejarahan.
Tapi saya bisa pastikan sebenarnya dari sisi konstitusi memang konstitusi tidak membatasi bahwa ibu kota itu hanya harus di Jakarta. Ya.
Ibu kota itu bisa di mana saja.
Tetapi ketika pilihan terhadap ibu kota itu di suatu tempat, maka ada konsekuensinya memang.
Contoh misalnya MPR itu tidak bisa lagi bersidang di Jakarta.
Dia harus bersidang di ibu kota negara.
Berarti semua parlemen akan pindah?
Jangan-jangan dia tetap tinggal di Jakarta, cuma sidangnya saja ke Kutai Kartanegara kan.
Tapi apa pun itu dia harus bersidang di ibu kota negara, MPR ya.
Bang, tapi pertanyaan publik yang paling Kemudian BPK-nya juga begitu.
Oke, singkat saja Bang.
Apakah akan semudah itu? Akankah secepat itu prosesnya?
Seperti yang dibayangkan presiden.
Kalau prosesnya mungkin tidak akan cepat ya.
Tetapi begini, ketika kemudian secara formal ibu kotanya itu sudah ditentukan dan formalitas hukumnya sudah terjadi.
Maka dampak ikutan yang saya katakan itu harus dilakukan.
Karena kalau tidak, sidangnya kan tidak sah.
Karena konstitusi mengatakan sidang itu harus di ibu kota negara.
Jadi kalau nantinya presiden dan wakil presiden mau diambil sumpahnya di sidang MPR.
Ya harus di ibu kota negara itu walaupun belum punya gedung sekali.
Saya mau tanya ke Bima terakhir, Bim.
Apa namanya, persiapan apa?
Ini kan seperti kita udah tahu, oh mungkin akan karam, jadi kita harus siap-siap pakai pelampung.
Atau pakai siapkan seskoci ya supaya aman gitu ya.
Karena kapal Titanic kan sudah tahu dalam beberapa jam ke depan akan menabrak atau akan karam.
Apa yang paling penting dipersiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Untuk menjadi bumper keputusan politik yang kata Rocky tadi, ya kita bisa simpulkan sendiri.
Gimana menurut Anda?
Jakarta akan tetap ongoing dengan program-programnya, itu nggak akan pengaruh.
Karena PAD Jakarta turun sedikit gitu ya, atau efeknya ke bisnis pun nggak akan signifikan.
Dengan pindah ke ibu kota baru ya, kementerian lembaga gitu ya.
Justru yang jadi pertanyaan juga, bangunan-bangunan yang ada di Jakarta bekas kementerian lembaga ini.
Itu mau diapakan gitu ya.
Kalau mau dikelola oleh Pemprov DKI nantinya mau disewa harga berapa?
Gitu ya. Itu yang pertanyaan-pertanyaannya nanti akan teknis.
Jadi kajian-kajiannya itu dilengkapin dulu, semuanya lengkap termasuk kajian ekonomi.
Dan jangan ngedengerin dari yang pro aja, yang pro jelas mendukung gitu kan, karena ada kepentingan.
Tapi dengarkan juga kemudian yang objektif sehingga keputusan itu memang firm.
Makanya perlu diskursus publik untuk menghadapi isu seperti ini ya.
Bung Roky, 30 detik terakhir dari Anda sebelum kita.
Sebetulnya ada pertanyaan kunci.
Isinya tuh memindahkan pusat pemerintahan.
Apa itu pusat pemerintahan?
Ya eksekutif, legislatif, yudikatif kan.
Itu paling 10 gedung dipindahin itu.
Butuh berapa lahan?
Ya mungkin ya 5 hektar itu.
Oke, jadi itu ongkos yang harus dibayar dan apakah memori-memorinya akan hilang juga dengan keputusan ini?
Mudah-mudahan kita masih punya tetap memori di sini karena kita tetap bisa jalan-jalan di Jakarta.
Oke, terima kasih Bapak Ibu.
Tepuk tangan untuk kita semua pada malam hari ini.
Setelah kita diskusi dengan para ahli dengan apa diskurs tadi.
Bagaimana perspektif Gubernur Anies Baswedan tentang status Jakarta yang akan segera menanggalkan statusnya sebagai ibu kota? Kupas Tuntas akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas, seperti apa pemerintah Provinsi DKI Jakarta melihat keputusan Presiden Jokowi untuk memindahkan ibu kota?
Apakah bahasa anak muda zaman now nya nih, apakah happy atau sedih justru?
Enaknya kita akan tanya langsung ke Pak Gubernur DKI Jakarta.
Namun karena Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berhalangan hadir bersama kami bersama-sama di sini ya di studio.
Kita akan hadirkan Gubernur Anies lewat bantuan teknologi.
Langsung dari kawasan Senayan, Jakarta, kita akan sapa.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Selamat malam, Pak Anies.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, saya tidak hanya sendiri, Pak, ada teman-teman dari UI dan juga UNJ di sini, Pak.
Tepuk tangan biar Pak Anies dengar. Tepuk tangan teman-teman.
Oke, Pak Anies, kita akan bicara mengenai pemindahan ibu kota.
Karena kan seminggu ini pemindahan ibu kota fokusnya.
Di Kalimantan terus Pak, orang lupa.
Ada yang kayaknya dalam beberapa tahun ke depan akan segera ditinggalkan.
Tapi sebelum kita bicara mengenai substansi pemindahan ibu kota.
Dari perspektif Gubernur DKI Jakarta. Ada ini saya mau klarifikasi sedikit, Pak Anies.
Ada banyak foto yang beredar terkait dengan ekspresi Pak Anies.
Waktu Presiden Jokowi mengumumkan rencana pemindahan ibu kota.
Baik di media sosial nih Pak, ataupun rekan-rekan kami di detik.com membuat kolase nih.
Pak Anies Baswedan saat Presiden Jokowi mengumumkan.
Mungkin Pak Anies sudah melihat di media sosial ya.
Kita tampilkan dulu yuk bagaimana apa yang ditampilkan di detik com.
Nanti Pak Anies akan komentar.
Nah, ini ada beberapa fotonya Pak Anies. Oke.
Nah, saya mau tanya ke Pak Anies sekarang.
Pak Anies, ini banyak yang beredar kemudian kayaknya dengan ekspresi yang ditangkap di foto-foto ini.
Pak Anies kurang happy, Pak, dengan keputusannya.
Coba Pak diklarifikasi Pak.
Betul nggak Pak?
Saya rasa Detik benar-benar menempatkan seperti namanya.
Dia hanya mengambil seperdetik dari sebuah momen.
Saya berada di sana selama 15 menit dan Detik mengambil framing yang menurut saya tidak fair.
Dia pilih sepersekian sepersekian detik untuk dipilih.
Dan media lain menggambarkan.
Saya yang sedang ketawa, sedang bahagia.
Dan Detik mengambil sepersepersekian detik yang untuk memberikan kesan saya tidak bahagia.
Dan ya itulah pilihan dari framing Detik.
Sebenarnya gimana Pak?
Isi hati Pak Anies ketika keputusan ini publik ingin tahu.
Happy kah atau bagaimana?
Bisa dijelaskan kepada kami, Pak?
Kalau bagi saya tidak ada bedanya.
Karena bagi saya yang penting adalah.
Apa yang menjadi tantangan di Jakarta bisa kita selesaikan sama-sama.
Karena dengan atau tanpa ada ibu kota di Jakarta,
Tidak ada pengaruhnya terhadap apa yang harus dikerjakan.
Dengan ibu kota di Jakarta, kita tetap harus membangun transportasi umum.
Kita tetap harus menyiapkan pembangunan perumahan.
Ada ibu kota atau tidak itu tetap sama.
Jadi sebenarnya itu keputusan pemerintah pusat.
Tapi bagi kami di Jakarta sama saja.
Semua tantangan tetap ada di sini.
Jadi satu hal yang saya rasa perlu digarisbawahi.
Dengan pindahnya pemerintahan, pusat pemerintahan ke tempat lain.
Bukan berarti masalah di sini otomatis selesai.
Apalagi kalau kita bicara transportasi.
Karena jumlah kendaraan.
Pribadi.
Yang berada di jalan raya.
Itu mayoritas adalah untuk kegiatan rumah tangga.
Baru nomor 3 adalah kegiatan pemerintahan.
Jadi kalau pemerintah pusat tidak di sini lagi.
Ya, jalanan yang kita miliki seperti sekarang ini.
Masih tetap punya tantangan.
Jika kendaraan umum tidak menjadi tempat untuk orang berpindah.
Jadi buat saya,
jadi buat saya
Kami di Jakarta.
Tetap akan jalankan agenda.
Kemarin juga dengan Bapak Presiden.
Pada saat beliau mengumumkan hari Senin.
Beliau pun menggarisbawahi.
Bahwa salah satu butir dari pengumuman itu.
Selain bicara mengenai rencana pemindahan pusat pemerintahan.
Beliau juga menyampaikan.
Bahwa rencana Pemprov DKI melakukan urban regeneration.
Tetap akan didukung oleh pemerintah pusat.
Jadi kita akan jalan terus.
Maksudnya apa tuh, Pak?
Rencana rencana strategis Jakarta.
Urban regeneration dan hal-hal lainnya.
Itu tetap akan didukung dan disupport oleh pemerintah pusat.
Bisa digambarkan, Pak.
Seperti apa supportnya dan bagaimana rencananya?
Saat ini saya sedang berada
Halte bis.
Di Jalan Jenderal Sudirman.
Anda lihat di sini.
Ini adalah tanda-tanda baru yang kita gunakan.
Untuk masyarakat menggunakan lebih baik kendaraan umum.
Jadi salah satu program yang kita sedang lakukan sekarang ini adalah.
Membangun kendaraan umum massal.
Supaya lebih banyak lagi penduduk di Jakarta.
Dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum.
Alhamdulillah sejauh ini angkanya sudah positif.
Jadi kalau dilihat tahun 2017.
Itu ada 145 juta orang naik kendaraan umum.
Kita lalu 2018 mulai program Jaklingko.
Di mana dengan satu kartu.
Masyarakat bisa pindah dari satu moda ke moda yang lainnya.
Tanpa ada tambahan biaya.
Dalam satu tahun meningkat 40 juta.
Menjadi 185 juta.
Dan tahun ini diproyeksikan akan naik menjadi tambah 60 juta.
Jadi dalam 2 tahun saja.
Dari 145 diproyeksikan menjadi 245 juta orang.
Pakai kendaraan umum.
Bentuk program kita.
Dan itu artinya kita harus menambah armada bis.
Kita menambah armada angkutan mikro.
Kita memperpanjang jalur MRT.
Memperpanjang jalur LRT.
Dan terintegrasi semuanya.
Itulah contoh program yang kita lakukan.
Untuk membuat Jakarta menjadi kota yang lebih nyaman.
Pak, kira-kira dengan segala rencana yang bagus itu.
Apakah punya dampak nggak Pak?
Setelah statusnya nanti pindah gitu Pak.
Ibu kotanya ke Kalimantan Timur.
Apakah rencana rencana itu tetap bisa terwujud apa enggak?
Apakah punya dampak politik atau dampak ekonomi?
Terkait dengan rencana rencana Pak Anies dan juga pemerintah pusat.
Kita akan jawab, Pak.
Kita break dulu.
Kita akan jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali.
terima kasih pak
terima kasih pak
Anda masih di Kupas Tuntas.
Dan kita masih bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang saat ini berada di kawasan Senayan.
Dengan format baru tadi halte busway-nya.
Saya agak surprise, Pak.
Halte busway atau halte-halte di Sudirman.
Baru seperti di belakang Bapak.
Dengan tadi rencana apa namanya Pak Anies yang bagus sekali itu.
Masyarakat banyak yang tanya-tanya.
Pak, apakah dengan pindahnya ibu kota ini
Rencana-rencana bagus itu bisa lanjut.
Atau tersuspend di tengah jalan gitu Pak Anies?
Punya dampak nggak, Pak?
Insya Allah jalan terus.
Kita akan jadikan Jakarta sebagai kota yang modern.
Kota yang maju.
Tapi juga kota yang menghargai nilai-nilai tradisi kita.
Jadi ada akar budayanya.
Ada peradabannya Indonesia.
Tapi dalam tata caranya, pengelolaannya modern.
terima kasih pak
Kita insya Allah dengan Jakarta sebagai kota kegiatan bisnis.
Maka perekonomian di sini bergerak maju.
Otomatis kalau perekonomian bergerak, pajak juga meningkat.
Dan artinya kita bisa melakukan banyak sekali program pembangunan di sini.
Jadi kalau Anda lihat di sini.
Anda datang ke halte-halte ini akan merasakan.
Seperti kalau Anda menggunakan halte-halte di kota modern maju lainnya.
Di mana informasi transportasi itu lengkap.
Ini semua akan kita lakukan.
Dengan atau tanpa Jakarta berstatus sebagai pusat pemerintahan.
Jadi kegiatan perekonomian di sini masih akan berjalan terus.
Kantor CNN masih tetap di sekitar Mampang sana.
Yang paling Anda masih berproduksi di sini.
Artinya sebenarnya ketika kita ngomong pindah itu.
Jangan membayangkan kemudian bulan depan hilang Jakarta.
Atau penduduk yang pindah.
Jadi ini prosesnya akan panjang.
Kemudian masyarakat pun di sini akan mendapatkan peluang-peluang baru.
Sebagian dari gedung-gedung pemerintah pusat yang tidak lagi dipakai.
Tentu bisa dipakai untuk perkantoran lagi.
Bisa dibangun perkantoran oleh swasta.
Tapi saya juga mengusulkan.
Agar sebagian dibangun jadi taman kota.
Sehingga masyarakat di kota metropolitan ini.
Akan punya ruang terbuka hijau lebih banyak.
Taman-taman lebih banyak.
Bukankah itu ciri sebuah kota modern?
Di mana ada kegiatan bisnis.
Ada kegiatan komersial.
Tapi juga ada keramahan pada lingkungan.
Jadi kita percaya bahwa.
Selama hampir 500 tahun ini.
Dan selama 74 tahun sesudah kemerdekaan.
Tempat ini tumbuh pesat.
Sebagai pusat kegiatan ekonomi.
Itu tidak akan berubah.
Dan ini akan berpotensi membesar.
Bila nantinya kantor-kantor yang semula pemerintah.
Dipakai menjadi dunia usaha.
Jakarta tetap menjadi pintu gerbang.
Pak Anies, tadi kan kalau kita bayangkan kan.
Meskipun kata Pak Anies memang tidak terlalu banyak.
Tapi kan tentu saja ada hijrah besar besaran gitu Pak.
Paling tidak pusat pemerintahan di Jakarta.
Mungkin parlemennya juga pindah.
Tadi kata Pak Anies ada banyak RTH RTH baru.
Jakarta akan lebih hijau.
Titik-titik mana saja yang akan banyak berubah?
Jika nanti memang sudah betul-betul.
Pindah semua ke Kalimantan, Pak Anies.
Supaya masyarakat kita.
Sebentar, nomor satu.
Kita juga belum dengar undang-undangnya soal pindah.
Ya. Kemudian yang kedua.
Kita juga belum mendengar fase perpindahannya.
Jadi saya bukan yang mengelola perpindahan ini.
Karena itu tidak pantas bagi saya.
Untuk menceritakan nanti prosesnya seperti apa.
Itu diceritakan oleh dikelola pemerintah pusat.
Tapi kalau saya akan.
Saya melihat ini sebagai peluang.
Maka peluang untuk pariwisata luar biasa besar.
seperti apa tuh pak anies
Luar biasa besar.
Yang bisa kita bayangkan seperti apa, Pak?
Peluang pariwisata misalnya.
Kalau kunjungan ke Istana Merdeka.
Nantinya bisa menjadi tempat tujuan wisata.
Itu bisa ribuan orang datang tiap hari.
Seperti kalau Anda datang ke
Anda datang ke London.
Itu semua bisa dilihat.
Sebagai peninggalan raja-raja zaman dulu.
Dan ini langsung menjadi.
Sebuah tempat tujuan wisata.
Semuanya bisa terbuka.
Karena tidak ada lagi masalah security.
Hari ini kan tidak.
Merdeka Utara ditutup.
Karena di sana adalah
Menjadi dengan tingkat security paling tinggi.
Tapi kalau itu semua sudah terbuka.
Lalu di situ ada gedung Mahkamah.
Ada Perpustakaan Nasional.
Ada galeri nasional.
Ini benar-benar menjadi sebuah
Seperti ketika dirancang awal dulu.
Jadi peluang pada pariwisata.
Mendadak luar biasa besar.
Lebih dari 10 juta orang.
Yang 10 juta ini mayoritas adalah pendatang.
Cirinya pendatang itu adalah optimis.
Mau kerja keras.
Mau mencari sesuatu yang lebih baik.
Karena itulah mereka datang ke kota ini.
Kalau di kota ini terjadi perubahan.
Maka mereka pun akan menangkap perubahan ini.
Jadi bukan sebagai kedukaan.
Artinya ada peluang-peluang usaha baru.
Attitude-nya di sini adalah.
Kami di Jakarta.
Apa yang menjadi keputusan pemerintah pusat.
Kami di Jakarta akan mengambil semua peluang.
Yang muncul akibat keputusan itu.
Dan kita akan teruskan.
Semua rencana pembangunan di Jakarta.
Sehingga Jakarta menjadi sebuah
Pusat kegiatan perekonomian.
Kontribusi ekonomi nasional tinggi.
Bagian dari perekonomian global.
Dan kita tetap.
Menjadi ibu kota ASEAN.
Karena ibu kota ASEAN adalah di Jakarta.
Bahkan baru sebulan yang lalu.
Gedung baru diresmikan oleh.
Akan terus terjadi di Jakarta ini.
Jadi saya melihat.
Di balik keputusan ini.
Akan ada hikmah yang besar.
Kita lihat saja nanti perkembangannya.
Karena ini belum diputuskan bersama dengan DPR.
Nanti kita siap untuk antisipasi.
Termasuk bebannya, Pak.
Dalam pernyataannya presiden kan mengatakan.
Nampaknya sudah kelebihan beban.
Jakarta dan Jawa.
Makanya kemudian dipindahkan ke Kalimantan Timur.
Dengan pindahnya ini.
Masih beberapa tahun yang lagi.
Kalau memang jadi Pak Anies.
Itu akan otomatis mengurangi beban.
Yang selama ini Anda pikul berat.
Bebannya di sini besar.
Tapi belum tentu berat.
Ini besar karena memang jumlah penduduknya besar.
Jadi bisa diukur itu.
Dan ketika kita memajukan Indonesia.
Maka semua wilayah dibangun.
Tapi harus diingat.
Bahwa tumbuh besarnya.
Tidak berarti mengecil.
Tidak kemudian mengecil kawasan Surabaya.
Surabaya tetap tumbuh.
Jakarta tetap tumbuh.
Medan tetap tumbuh.
Makassar tetap tumbuh.
Tapi ada lebih banyak lagi pusat-pusat pertumbuhan.
Jadi jangan dibayangkan.
Kalau kemudian ada di sini.
Misalnya berpindah 180 ribu.
Misalnya ke pusat pemerintahan yang baru.
Lalu di Jakarta akan kosong.
Akan datang lagi 180 ribu yang lain.
Dengan usaha yang berbeda.
Dengan malah kegiatan-kegiatan bisnis utamanya.
Yang itu artinya.
Penyerapan tenaga kerja.
Peningkatan pendapatan pajak.
Jadi dinamis sekali.
Kalau di dalam itu ada istilah begini.
Ini adalah keseimbangan yang dinamis.
Terjadi perubahan akan ketemu keseimbangan baru.
Tapi jadi warga Jakarta.
Nggak perlu resah.
Gak perlu galau.
Gitu Pak ya, akan statusnya pindah jadi bukan ibu kota lagi. Jadi.
Karena Pak Anies tadi sudah memberikan apa namanya perspektif yang.
Kayaknya kita akan sama-sama saja.
Dan bahkan bisa tumbuh meloncat lebih tinggi lagi.
Pak, kita akan break dulu, Pak.
Setelah ini kita akan bicara mengenai konsekuensi politik dan hukumnya.
Apakah setelah keistimewaannya dicabut?
Apa yang akan terjadi pada ibu kota Jakarta?
Kita akan bahas.
Usai jeda Pak Anies.
Kami akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas dan.
Kita masih bersama dengan Gubernur DKI Jakarta.
Dari kawasan Senayan di Jakarta.
Dengan apa namanya?
Latar halte yang baru.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Anies, ini ke depan halte-halte di Jakarta akan seimpresif itu.
Tapi yang membuat, tapi Anda tentu saja harus menjawab banyak kegalauan publik Jakarta, Pak.
Karena statusnya katanya akan berubah, Pak.
Dari bukan jomblo kemudian menikah, tapi dari ibu kota menjadi bukan ibu kota lagi gitu Pak Anies.
Mengenai status politik Pak, keistimewaan politik Jakarta gitu Pak.
Apa yang bisa kita bayangkan? Apakah ada perubahan signifikan, Pak?
Misalnya dalam hal pilkada, dalam hal status keistimewaan, hal-hal yang lain.
Mungkin Anda bisa jelaskan kepada publik Jakarta, Pak.
Jadi RUU tentang kekhususan DKI Jakarta akan mengalami revisi.
Bahannya sudah diproses sekarang.
Dan kekhususan itu karena sifatnya sebagai sebuah kota pusat kegiatan perekonomian.
Jadi Jakarta ini di dalam teritorinya Jakarta ada 10 juta.
Tiga penduduk.
Tetapi di Jakarta ini adalah tempat 13 sungai masuk ke dalam kota.
Dari kawasan selatan Jakarta, di pegunungan.
Kemudian pengaturan mengenai lingkungan hidup, pengaturan mengenai transportasi.
Itu tidak bisa hanya dibatasi dengan teritorial Jakarta saja.
Karena itu akan ada revisi undang-undang yang mengatur.
Agar kewenangan-kewenangan yang diperlukan untuk mengelola lingkungan hidup,
Transportasi, masalah air, kemudian masalah perumahan, dan lain-lain.
Itu akan diatur di situ.
Jadi, ketika kita bicara tentang DKI.
Maka sebagai sebuah kota yang perlu mengatur lingkungannya itu tetap ada.
Pembahasannya sedang berlangsung dan nanti kita tunggu.
Karena apakah nanti bersama dengan Dewan Perwakilan Rakyat akan dibahas sebagai dua undang-undang.
Atau sebagai satu undang-undang kita akan lihat.
Tapi memang pembahasan itu sudah berjalan.
Jadi sebetulnya secara pengelolaan tidak banyak berbeda.
Karena yang harus dikelola ya kotanya sama.
Dan kewenangan itu diperlukan untuk mengelola kota yang besar seperti ini.
yang kita bayangkan mbak kalau soal kuling ya
Soal politik itu Pak ya, kan ada pilkada, kemudian kalau kita lihat.
Wali kota dan bupati di bawah pemerintah Provinsi DKI Jakarta memang dipilih oleh gubernur gitu selama ini.
Hal-hal yang seperti itu yang kita alami bertahun-tahun sejak era reformasi itu.
Apakah akan berubah atau seperti apa Pak Anies?
Dalam rancangan yang tengah dibahas oleh Pemprov DKI Jakarta.
Mungkin dengan DPRD dan juga dengan Kementerian Dalam Negeri, Pak.
Kalau yang menyangkut pengelolaan di
Dalam Jakarta sejauh ini masih sama.
Masih sama Pak ya?
Dan ke depannya kita akan tetap pilkadanya tetap di gubernur.
Dan tidak masuk ke wilayah-wilayah yang bawah gitu Pak ya?
Ya, sejauh ini masih begitu.
Pak Anies, kami mendengar bahwa apa namanya.
Kementerian Dalam Negeri sendiri sudah menerima usulan rancangan Anda nih Pak.
Terkait dengan perubahan revisi undang-undang daerah khusus ibu kota Jakarta.
Apa hal-hal prinsipil yang mau Anda

Dengan undang undang baru ini.
Dengan kebutuhan Jakarta di era seperti sekarang.
Jadi sebetulnya ini bukan saya.
Karena ini undang-undang ini bukan untuk saya.
Undang-undang ini sudah diproses selama hampir 5 tahun terakhir.
Jadi bukan barang baru.
Lebih banyak pada pengaturan transportasi.
Pengaturan soal lingkungan hidup.
Kemudian kewenangan-kewenangan itu.
Yang punya kaitan dengan wilayah sekitarnya.
Sehingga kita bisa mengelola lebih baik lagi.
Fasilitas-fasilitas untuk masyarakat.
Karena bagi masyarakat di sini.
Batas kota itu tidak kemudian berdampak.
Saya beri contoh.
Kita membangun jalur MRT.
Berhenti sampai di Lebak Bulus.
Karena memang batasnya Jakarta di situ.
Padahal yang harus naik MRT itu.
Bukan hanya orang yang berada di dalam batas kota Jakarta.
Itu bisa diperpanjang sampai ke Tangerang.
Nanti barat timur juga begitu.
Di sebelah timur tersambung dengan Bekasi.
Sebelah barat tersambung dengan kota.
Tangerang. Nah,
Saat ini kalau kita membangun sesuatu.
Berhenti di Jakarta.
Tidak bisa memfasilitasi keluar.
Padahal kalau kita tidak bisa membangun sampai keluar.
Konsekuensinya warga yang masuk ke Jakarta.
Menggunakan kendaraan pribadi.
Karena kendaraan umumnya tidak menjangkau sampai keluar.
Bahwa kewenangan ini bukan kewenangan.
Saya mengusahakan, bukan.
Ini adalah sebuah rancangan yang sudah diproses.
Oleh para pakar beberapa tahun terakhir.
Termasuk praktisi-praktisi otonomi daerah.
Dan sudah pada fase pembahasan di level.
Kementerian Dalam Negeri.
Seknek terus nanti akan dibahas dengan DPR.
Dengan kewenangan itu, harapannya pembangunan di Jakarta.
Dan sekitarnya bisa lebih terintegrasi.
Jadi bukan serta merta karena mau pindah ibu kota.
Kemudian ada rancangan undang-undang baru ini.
Jadi memang sudah memakan proses waktu yang agak panjang gitu Pak Anies ya.
Baik, Pak Anies, kita tidak hanya berdua saja nih berdialog di sini.
Mbak Anies.
Bukan kita tidak hanya berdua saja.
Ada teman-teman mahasiswa yang juga penasaran Pak Nik.
Kebanyakan mereka punya KTP Jakarta.
Jadi menikmati fasilitas-fasilitas subsidi juga dari Jakarta.
Ada teman-teman yang mau bertanya?
Oke, kamu dulu silakan.
Boleh nanya apa saja asal jangan nama-nama ikan.
Baik Pak, selamat malam Pak Anies.
Biasa dipanggil Dika dari Universitas Negeri Jakarta.
Ya Pak, pertanyaan saya.
Apakah kota Jakarta akan tetap menjadi trending?
Atau pusat perhatian terkait perpolitikan nasional gitu, Pak.
Setelah melepas statusnya, status ibu kotanya gitu Pak.
Karena yang kita lihat gitu ya Pak.
Dari tahun 2017 ada tahun yang panas ya bagi Jakarta dengan perpolitikan nasionalnya.
Begitu Pak, terima kasih.
Tepuk tangan untuk Dika dong pertanyaannya.
Pak Anies, Jakarta akan tetap seksi nggak?
Akan tetap jadi primadona nggak Pak Anies?
Perhatian, politik, macam-macam gitu Pak Anies.
Seperti waktu kemarin pilkada ramai sekali.
Apakah akan tetap sustain jadi primadona seperti itu dalam bayangan Anda?
Nanti ke depan Pak Anies?
Kenapa di Jakarta peristiwa kecil jadi besar?
Karena semua media ada di sini.
CNN kantor pusatnya di Jakarta.
Semua media kantornya di sini.
Jadi peristiwa lokal di Jakarta.
Yang kalau di tempat lain tidak masuk TV.
Kalau di Jakarta masuk TV.
Masuk berita ke semua rumah tangga.
Di sini ada perubahan ornamen di tepi jalan saja.
Itu akan bisa menjadi berita di sebuah TV.
Jadi kalau kita bicara tentang pembahasan.
Maka selama kantor-kantor pusat perekonomian.
Pusat kegiatan media masih di Jakarta.
Ya, ini masih terus ramai dibicarakan.
Jadi penduduk Jakarta yang mayoritas bercakap di media sosial.
Itu bukan PNS.
Yang banyak ngobrol di sosial media.
Hampir semua adalah di dunia swasta.
Dan swastanya masih tetap di sini.
Jadi percakapan media sosial, kemudian jaringan.
Jakarta ini hampir semua orang punya smartphone seperti ini.
Dan ketersambungan ada di sini.
Jadi saya rasa kita harus melihat.
Rencana perpindahan pusat pemerintahan secara proporsional.
Ini bukan memindahkan seluruh penghuni Jakarta ke tempat baru.
Ini adalah pusat pemerintahannya saja yang pindah. Baik.
Tapi yang lainnya masih di sini.
Pak, seperti kalau makan di warteg.
Lauknya harus dua, penanyanya juga harus dua, Pak.
Jadi satu lagi ada yang mau nanya nih.
Nama dari mana?
Perkenalkan, nama saya Cok Denero Panjaitan.
Dipanggil Cop dari Universitas Indonesia.
Belakangan ini ada wacana di mana.
Kota Bekasi akan berencana bergabung dengan DKI Jakarta.
Yang nantinya akan menjadi Jakarta Tenggara.
Nah, sebagai gubernur, sebagai Bapak Gubernur,
Bagaimana tanggapan Pemprov DKI Jakarta mengenai wacana tersebut?
Oke, tepuk tangan untuk Cok dong.
Mudah-mudahan ini bukan pertanyaan titipan dari Wali Kota Bekasi nih Pak Anies ya.
Gimana Pak Anies jawabannya?
Ya, saya memang benar kita mendengar tentang wacana Jakarta Tenggara.
Dan itu semua nanti tentu akan diatur dalam undang-undang yang baru.
Karena pembagian wilayah itu kewenangannya dari pemerintah pusat.
Jadi tapi bagi kami di Jakarta seperti saya sampaikan tadi.
Negara itu bisa memfasilitasi warga negara dengan baik.
Jangan sampai batas-batas pemerintahan membuat pelayanan pada warga menjadi berubah.
Kan tidak boleh batas kota berarti kualitas aspalnya beda, kualitas jalannya beda.
Kendaraan umumnya tak tersambungkan.
Justru kita harus mencari cara untuk bisa memastikan bahwa.
Jakarta Raya ini baik yang secara resmi berada di kota Jakarta.
Maupun kota-kota yang berdampingan dengan Jakarta.
Baik itu Kota Bekasi, Kota Depok, Tangerang Selatan, Kota Tangerang.
Itu semua adalah kawasan-kawasan yang menempel.
Nah, ini semua yang nantinya ketika kita bicara pengaturan undang-undang.
Akan diatur di situ. Kita serahkan saja ke sana.
Tapi bagi saya ingin mengajak kepada seluruh warga untuk terlibat.
Jadi termasuk seluruh sekelilingnya.
Tadi saya lupa menyebut, Mas, ini semua yang Anda lihat di sini.
Itu kreativitas warga, bukan hanya pemerintah.
Ini forum diskusi transportasi Jakarta.
Mereka punya ide, kita adopsi.
Nah, bayangkan kalau Jakarta punya jangkauan luas, wewenangnya ada.
Terus kemudian kolaborasi dengan masyarakat.
Masyarakat, maka insya Allah.
Apa yang kita sebut sebagai tantangan-tantangan hari ini.
Bisa kita selesaikan sama-sama.
Baik, Pak Anies, terakhir sekali Pak, 30 detik dari Anda.
Untuk mengakhiri dialog kita pada malam hari ini.
Yakinkan kami Pak bahwa bahasa Eskimo-nya itu.
Pak Anies tetap happy, tetap optimis bahwa semua tetap berjalan dengan lancar.
Bahkan kita bisa melompat mungkin lebih tinggi dibanding sebelumnya.
Yakinkan kita warga Jakarta yang tengah menonton Anda di tempat.

yang impresif ini pak
yang impresif ini pak
Jakarta adalah pintu global ke Indonesia.
Dan di sinilah pintu masuknya dunia.
Dan juga gerbang bagi Indonesia untuk masuk ke dunia global.
Sebagai pusat perdagangan, perekonomian.
Kita akan punya peluang untuk tumbuh lebih besar lagi.
Kesempatan itu ada.
Dan kita berharap.
Apa yang nanti diputuskan.
Menjadi peluang bagi kita.
Anda sebut, saya bisa sebut saja.
Untuk pembangunan di Jakarta, kantor-kantor baru.
Transportasi umum terfasilitasi untuk semua.
Bangunan perumahan untuk semua.
Itu semua akan bisa berjalan.
Jadi tidak terpengaruh tentang status pusat pemerintahannya.
Nah, bagi kami di Jakarta.
yang penting adalah
Yang penting adalah.
Komitmen dari masyarakat untuk bekerja bersama dengan pemerintah.
Dan bagi pemerintah pusat.
Komitmen itu sudah disampaikan.
Bapak Presiden sendiri menyebutkan bahwa.
Dukungan untuk DKI.
Untuk membangun tetap jalan terus.
Baik, terima kasih banyak Pak Anies Baswedan atas perbincangannya.
Paling tidak membuat kita tenang dan menjawab kegelisahan dari rakyat nih.
Rakyat-rakyat yang menonton Bapak.
Seperti juga Rocky Gerung tadi juga bilang gitu, Pak.
Rocky Gerung tadi bilang gini, Pak.
Jangan sampai juga memori indah masa lalu Jakarta.
Setelah dipindahkan ke Kalimantan Timur.
Jadi hilang semua gara-gara pindah ibu kota gitu.
Enggak, Pak ya?
Kitanya juga membantu untuk framing yang positif.
Seperti tadi saya Anda tunjukkan foto-foto itu.
Kalau video lebih objektif karena video akan tergambar tuh.
Suasana dari detik ke detik.
Nanti memberikan frame yang kesannya terbalik.
Nah, itu juga dengan peristiwa ini.
Peristiwa tentang perubahan ibu kota itu.
Harus kita lihat secara lengkap.
Tapi kalau kita hanya lihat tentang jumlah PNS yang pergi.
Seakan-akan Jakarta jadi kosong.
Padahal Jakarta ada 10 juta.
Lebih penduduknya Jakarta saja.
Jakarta dengan sekelilingnya ada 28 sampai 30 juta.
Dan pegawai pemerintah pusat.
Bukan hanya tinggal di wilayah Provinsi Jakarta.
Tapi sebagian ada di sekeliling Jakarta.
Jadi dari 30 juta orang yang tinggal di Jabodetabek,
Maka jumlah yang nanti akan pindah sebagai pegawai pemerintah pusat.
Tidak terlalu banyak sesungguhnya.
Jadi insya Allah.
Everything is gonna be okay.
Insya Allah we will be better off.
Terima kasih Pak Anies Baswedan.
Tepuk tangan untuk Pak Anies Baswedan.
Mudah-mudahan halte busway atau halte bus di dekat rumah saya juga bisa segera berganti.
Bagus seperti yang ada di belakang Bapak itu, Pak ya.
Terima kasih Pak Anies, selamat malam.
Terima kasih atas waktunya.
Itu tadi wawancara kita dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menjawab banyak kegelisahan dan pertanyaan publik.
Tentang status Jakarta usai tidak lagi jadi ibu kota.
Kami akan segera kembali di Kupas Tuntas.
Tetap bersama kami.
Dan kita tadi sudah berbincang dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang paling tidak sedikit banyak menjawab kegelisahan dan pertanyaan kita.
Soal status ibu kota.
Kita masih bicara soal ibu kota nih ya, masih mau denger kan soal ibu kota.
Nah, gitu dong, ada suaranya ya. Nah.
Kita akan bicara mengenai serba serbi Jakarta dan mungkin pindah ibu kota.
Jakarta, saya harus agak puitis gitu ya.
Jakarta adalah ibu kota warisan zaman Hindia Belanda.
Secara de facto, Jakarta adalah ibu kota Indonesia sejak proklamasi 17 Agustus tahun 45.
Kata siapa? Ya kata sumber riset yang saya baca pastinya ya. Secara konstitusional, Jakarta resmi menjadi
Ibu kota baru pada tahun 1964. Masa-masa indah Jakarta sebagai ibu kota tak akan lama karena pemerintah.
Mengumumkan rencana pemindahan ibu kota ke Borneo sana. Saat pengumuman ini, Presiden Jokowi nampaknya
Telah mempelajari ilmu pembawa acara, mungkin seperti saya, saat akan menyebut lokasi ibu kota.
Ia menjeda kata-katanya sekitar 9 detik, persis seperti acara pemilihan ajang pencari bakat saat sedang mengumumkan.
Siapa yang akan pulang membawa koper. Seperti gini nih misalnya. Jadi yang akan tereliminasi dan terpaksa harus pulang.
Membawa koper adalah, tunggu dulu, mirip kan? Nah, mirip juga dengan acara pencari koki hebat saat masakannya.
Dicicip oleh juri.
Yang killer. Coba kita lihat lagi rekaman kelihayan presiden dalam menyusun kata-kata.
Lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah di sebagian Kabupaten Penajam Paser Utara.
Dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Sepertinya ini yang bikin Gubernur Anies Baswedan harus buru-buru pergi setelah pelantikan anggota DPRD.
Ya, kira-kira 23 menit sebelum waktu yang dijadwalkan, Gubernur Anies terperangkap dalam pertanyaan liar.
Para wartawan di gedung DPRD. Kira-kira gini kejadiannya.
Teman-teman sekalian, jam 1 ini Bapak Presiden ada konferensi pers mengenai ibu kota.
Sekarang udah jam 12.37, saya sudah harus ke sana. Saya pamit dulu.
Udah, nanti udah. Cukup, cukup. Cukup.
Nah, rupanya gara-gara itu Gubernur Anies nampaknya ditunggu oleh Presiden Joko Widodo.
Tapi saya mau tanya ke penonton nih supaya ada kerjaannya ya hari ini ya.
Nggak gaji buta banget.
Kira-kira kalau kita bicara status penting nggak buat kalian?
Namanya jomblo atau status PHP atau diakui gitu penting banget ya.
Apalagi dalam hal percintaan.
Nah, ini status adalah memang prahara bagi seluruh sendi-sendi kehidupan kita.
Mulai dari urusan asmara, pendidikan, kepegawaian, termasuk ibu kota.
Maklum, Jakarta itu punya kelas yang istimewa, yaitu daerah khusus ibu kota.
Maka jangan heran kepindahan ibu kota mengundang banyak pertanyaan soal status Jakarta.
Setelah ibu kota hijrah nanti ke Kalimantan.
Siapa yang bertanya?
Ini dia orangnya.
Belum lagi harus kita antisipasi bagaimana nanti Jakarta.
Ini kalau ibu kota pindah, status Jakarta apa?
Tepuk tangan dong untuk Wali Kota Bogor.
Dengar kan kurang lebih kalimatnya ya.
Itu Wali Kota Bogor Bima Arya yang tadi sudah mengungkapkan ya perspektifnya.
Kadang isu memang berhembus seperti kentut.
Kita nggak tahu siapa yang kentut atau biang keladinya, tapi baunya ikut kecium gitu.
Namanya juga orang kentut ya.
Bima Arya pernah diterpa isu mengusulkan Provinsi Bogoraya.
Rencana pemindahan ibu kota menjadikan isu menjalar liar.
Maklum aja, Jakarta berintegrasi dengan daerah di sekitarnya.
Dikenal dengan Jabodetabek.
Semakin ramai dibahas, semakin banyak pula isu yang menyeruak.
Seperti penyakit panu yang makin digaruk makin banyak kulit yang kena.
Jadi makin menjalar ke mana-mana.
Saya jadi penasaran.
Emang betul mau bikin Provinsi Bogor Raya, Pak Bima?
Saya tidak pernah, tidak pernah.
Tidak pernah mengusulkan Bogor Raya.
Jadi saya menampung wacana yang berkembang.
Ada wacana tentang penyesuaian wilayah.
Menambah teritori tadi.
Ada wacana untuk bergabung dengan Jakarta.
Ini usulan-usulan yang berkembang.
Dan ada usulan untuk membentuk provinsi tersendiri.
Sampai diulang tiga kali.
Tidak pernah, tidak pernah, tidak pernah.
Jadi Pak Bima bukan usulan Pak Bima rupanya.
Jadi jangan nuduh Pak Bima ya.
Itu usulan rakyat yang di.
Jurubicarakan oleh Pak Bima.
Mungkin seperti itu ya.
Jangan berkomentar ya.
Nggak usah komentar kamu.
Berdasarkan kajian dan usulan wilayah Provinsi Bogor Raya ini adalah.
Kota Bogor, Kabupaten Bogor, Kota Depok, Kabupaten Sukabumi.
Kota Sukabumi, Kabupaten Cianjur, Kota Bekasi, dan Kabupaten Bekasi.
Bekasi yang tidak tahu apa-apa langsung menyanggah.
Kalau boleh milih, Bekasi maunya gabung ke Jakarta.
Seperti dikatakan Pak Cok tadi atau kawan saya Cok tadi ya.
Emang kenapa Pak Wali?
Jauh lebih menguntungkan ya ke DKI ketimbang kita dalam positioning sekarang ini.
Pertama, kekuatan fiskal DKI luar biasa.
Kultur budaya daerah metropolis urban.
Sarana prasarana banjir, kesehatan, pendidikan jauh.
Jadi ekspektasi yang ingin kita lakukan terhadap perubahan sebuah kota.
Adalah akselerasinya kita sudah berjalan.
Kalau kita jalan di tempat.
Akselerasi dalam stasioner itu, dalam landai itu.
Ya nggak bisa lagi di daerah kota terbesar metropolis nomor 3 di Indonesia.
Maka harus ada perubahan, harus ada lompatan.
Keinginannya Pak Wali Kota.
Dari omongannya Pak Wali Kota, apa yang paling menyita perhatian kamu?
Baju bolanya keren. Wah.
Pak Wali Kota mungkin bisa dibagi-bagi kita kita ya Pak Wali Kota ya.
Dipuji nih sama teman saya.
Itulah jawaban Bekasi yang bingung kenapa dimasukin dalam usulan pembentukan Provinsi Bogor Raya oleh Pak Bima.
Memang saya juga bingung, Pak Wali Kota bingung, saya bingung semua.
Tapi tenang aja, ada yang lebih bingung lagi.
Siapa lagi kalau bukan gubernur ibu kota Jakarta, sekarang masih ibu kota Jakarta ya, belum pindah Bim.
Udahlah, Jakarta mau dicerai, tetangga usul bikin provinsi, tetangga yang satu lagi minta bergabung, biar asik.
Penggabungan Bekasi ke DKI, baiknya gimana ya?
Ini makin berat ya Pak?
Makin berat ya, Bang.
Isunya jadi Jakarta Tenggara gitu.
Pada pengen gabung nih, Pak.
Juga mau gabung.
Kenapa ya pada pengen gabung?
Anggarannya gede, Pak.
Pengen ikut maju, Pak.

Jadi bingung semua, bingung semua.
Nggak apa-apa, namanya juga wacana, jadi harus dihormati.
Ada pertanyaan yang belum terjawab dari Wali Kota Bogor Bima Arya.
Pengen tahu nggak?
Kita lihat ya Mas Bima mau nanya apa sih?
Belum lagi harus kita antisipasi bagaimana nanti Jakarta.
Ini kalau ibu kota pindah, status Jakarta apa?
Nah, pertanyaan Wali Kota Bogor Bima Arya itu jawabannya gampang.
Saya bukan saya yang jawab, tapi teman yang di sebelah saya yang ganteng.
Nggak usah pegang, jawab aja.
Mantan daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Jadi mantan daerah khusus ibu kota Jakarta.
Kalau Jakarta udah nggak jadi ibu kota namanya mantan.
Namanya juga kalau udah gak pacaran namanya mantan.
Oke, jadi mantan daerah khusus ibu kota Jakarta itu paling nggak wacana dari teman saya.
Oke, kita sudah sampai di akhir Kupas Tuntas pada malam hari ini.
Jakarta tak lagi ibu kota.
Rasanya sih nggak masalah.
Karena meskipun tak lagi jadi ibu kota, Jakarta tetap punya kenangan yang takkan kulupa.
Saya batuk nih.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.